Walaupun papa operasinya masih lusa.
Tapi sebaiknya Papa mempersiapkan diri dari sekarang.
Kalau Papa dirawat dari hari ini.
Seorang Devon gak bisa milikin hati cewek yang biasa aja kayak Yasmin.
Tapi pesona lo itu gak ada.
Gimana mau dapetin Wulan?
Ini kan baru cuma sehari.
Terus lo pikir gampang apa?
Ngerubah benci jadi suka dalam semalam.
Ya gampang lah, Fon.
Gue gak butuh nasihat lo.
Jadi mendingan lo keluar sekarang.
Pantesan aja Wulan gak mau orang lo cowok kasar kayak gitu.
Ngeselin banget sih lo.
kalo bukan karena roman

Mau kerja sama sama cowok.
On kayak dia.

gue gak mau kerja sama sama cowok cowok

gue gak mau kerja sama sama cowok cowok

Kena razia Pol.

kenapa failed si garis ini
gw jadi kenung
Gimana? Kalian ketemu Karin gak?
Jejaknya aja gak kelihatan, apalagi orangnya.
Iya, tadi juga kita udah nyari ke kafe yang biasanya kita ngerjain tugas sama Karin.
Cuma gak ada juga.
Karin ke mana ya?
Gue juga tadi nyari dia ke kosan yang lama.
Cuma gak ada juga.
Bingung juga kita harus cari ke mana lagi. Udah ngeblank banget nih otak gue.
Udah sore lagi.
Yaudah, lebih baik sekarang kita pulang.
Tapi kita tetap kontak teman-teman kita buat bantuin cari Karin.
Siapa tahu Karin ketemu sama mereka kan?
Oke, kalau gitu kita harus saling update aja ya.
Kalau ada informasi langsung kabaran.
Yaudah kalau gitu gue balik ya.
Mana? Kabaran ya.
Roman, besok kalau kita cari Karin lagi, bawa helm yang lebih gede.
eh gue pengen aja
Nanya sama lu sih.
Lo ada keturunan pejuang.
Pantang menyerah banget sih lu usahain Roman.
Ya, gue berharap hari ini juga Karin ketemu ya.
Jadi besok kita nggak usah nyari dia lagi.
Udah, gue cabut ya.
Roman, jangan lupa ya.
Yang penting kita berusaha dan berdoa ya.
Ya, itu lebih penting.
Ih, kok mau banget aku hilang sih?
Sisi berdua sama yang Roman.
Naik motor boncengin berdua.
Walaupun papa operasinya masih lusa.
Tapi sebaiknya Papa mempersiapkan diri dari sekarang.
Kalau Papa dirawat dari hari ini.
Bukannya papa yang ngajarin kita.
Papa lupa satu hal.
Walaupun kita ini kecil.
Allah itu maha besar, Pa.
Bener kata Wulan, Pa.
Lebih baik sekarang kita serahkan semua sama Allah, Pak.
Yang harus sekarang.
Hanyalah berserah diri sama Allah.
Supaya papa sembuh.
Dan gak lupa melakukan segala ikhtiar.
Supaya papa sembuh.
Aku mau ke kantin dulu ya.
Kak Rahman jagain papa dulu ya.
Sebenarnya aku juga.
Takut. Aku.
Takut operasi ini nggak berhasil.
Berhasil.
Takut.
harus berpisah selamanya dari papa

Gue gak boleh mikir yang enggak-enggak.
Gue harus kuat.
Gue kayak orang bego aja deh.
Bukan hadiah-hadiah kayak gini, Sam.
Bukan restoran mahal kayak apa yang lo kasih ke gue sekarang.
Kayak apa yang dilakuin bokap gue ke gue sama nyokap gue.
Gue bakal jadi kayak apa yang lo mau, Rin.
Lo kenapa enggak?
Karena semanis itu kata-katanya.
Nyokap gue sekarang dibikin nangis.
Terusan. Tapi gue gak bakal kayak bokap Ya lo tau dari mana?
Gue udah nolak Sam.
Tapi kenapa gue gak bisa berhenti mikirin dia ya?
Lo serius mau nraktir gue di sini? Makanannya mahal.